Ya, tidak peduli muda ataupun juga tua, banyak artis yang akhirnya terjerumus pada penggunaan narkoba.
Namun sebenarnya apa faktor penyebab para pelaku seni ini terlibat pada barang-barang haram tersebut?
Kami punya ulasannya.
Penangkapan artis Pretty Asmara dan anak Jeremy Thomas Axel Matthew sepanjang pekan ini.
Menambah deretan panjang artis atau keluarganya yang terjerat narkoba.
Tak peduli tua, muda, ataupun popularitas yang tengah mereka nikmati.
Akhirnya reputasi mereka harus jatuh seketika karena narkoba.
Sebut saja penangkapan rapper Iwa K akhir April lalu.
Penyanyi dangdut Ridho Rhoma yang tertangkap dengan satu paket sabu seharga 1,8 juta rupiah.
Serta artis muda Ammar Zoni.
Keterkaitan artis dan narkoba pun menuai tanggapan dari masyarakat.
Mereka sangat dekat dengan kehidupan malam.
Oleh karena itu mungkin mereka sangat dekat dan mudah kena atau terkena kasus-kasus narkoba.
Untuk menjaga stamina karena kerjanya kan juga nggak pasti dan sampai malam hari.
Psikolog menilai pola kerja artis yang tak menentu membuat beberapa selebritas terjerumus pada barang haram ini.
Nah, biasanya memang pada pekerjaan-pekerjaan yang mempunyai waktu.
Waktu yang lama.
Itu yang membuat mereka menjadi semangatnya ditingkatkan.
Nah, biasanya pada orang-orang yang seperti ini,
Mereka menggunakan narkoba itu sebagai edik.
Cuma masalahnya ediknya berlebihan.
Sehingga menjadi tergantung.
Artinya yang saya sarankan adalah memang benar-benar lebih pada pengontrolan diri.
Mengkonsumsi obat yang bagus.
Memanage dirinya sendiri.
Khususnya bagaimana saat dia harus istirahat.
Waktu istirahat itu tidak harus malam.
Mungkin pada saat siang dia harus istirahat.
Jadi dia harus mengatur sendiri bioritmik tubuhnya itu.
Kasus narkoba memang harus menjadi perhatian penting.
Terlebih para selebritas yang gaya hidupnya kerap ditiru masyarakat.
Perlu pengawasan serta peraturan ketat dalam industri hiburan.
Untuk menutup celah peredaran narkoba di tanah air.